Sekali. Ya, itu sebagai tuan rumah, Mas, pasti kan ada penonton juga kan boleh masuk, Mas. Terus ini juga kan sebagai pertandingan anak-anak yang sudah lama tidak bertanding ini punya kesempatan untuk mengharumkan nama Indonesia ya di ajang ini, Mas. Salah satu atlet andalan Indonesia.
Pada cabang olahraga para angkat berat.
Adalah Ninengah Widiasih.
Widi adalah peraih medali perak pada
Paralimpiade Tokyo 2020 dan medali.
Emas pada ASEAN Para Games di Kuala Lumpur.
pada tahun dua ribu tujuh belas
Namun di Tokyo, Widi tampil di kelas 41 kg.
Sedangkan di Solo naik.
Pada ASEAN Para Games kali ini, Indonesia.
Juga menurunkan 4 atlet debutan yang
Baru pertama kali tampil dalam kejuaraan.
Kenapa saya memilih
tanding di kelas empat puluh lima
Karena kita kan punya di kelas 41.
Baru, Indonesia baru.
Jadi saya pikir.
Peluang dia lebih lebih.
Baik di 41.
Jadi saya memilih apa?
Biar kita sama, biar Indonesia.
Biar peluang Indonesia.
Lebih besar lagi untuk medali emasnya.
Memilih untuk naik dan saya kasih.
Tim saya main di kelas 41.
Untuk cabang para tenis meja.
Venue di Solo Technopark sudah rampung.
Dan dipastikan siap menggelar pertandingan.
Sebelumnya, venue para tenis meja.
Sempat akan menggunakan gedung.
Tapi akhirnya batal.
Jumat siang, Menteri Pemuda dan Olahraga.
Zainuddin Amali menyempatkan diri meninjau.
Langsung venue para tenis meja.
Sekaligus memastikan semua venue ASEAN Para Games.
Siap untuk digunakan.
Ya, saya kira bagus ya.
Ini ada 7.
Kemudian ada tempat.
Lengkap lah, saya kira ini oke.
Kan saya sempat melihat juga.
Yang di tempat sebelumnya ya.
Dan saya kira ini karena ini kan.
Bangunan-bangunan baru ya.
Bangunan modern. Jadi.
Sudah sesuai, tinggal sekarang AC-nya.
Main di sini.
Diperkuat oleh pemain andalannya.
Indonesia menargetkan dapat meraih
Hingga 14 medali emas pada ASEAN.
Para Games kali ini.